Apalagi kerisauan Bapak selama 8 bulan atau 7 bulan sebelum pelantikan 20 Oktober nanti, Pak?
Dua hal masalah politik tadi yang masih berlangsung apabila kita tidak duduk baik-baik bersama-sama menyelesaikannya.
Termasuk dengan cara hak angket atau hak apa pun, diselesaikan secara konstitusional, dengan adem, dengan baik, jadi solusi politik lah.
Kemudian masalah ekonomi yang lebih berat daripada ini akan sangat berat.
Saya tahu Pak Prabowo orang berani. Boleh kalau dia berani menyelesaikan ini.
Sejalan, tapi rakyat akan tentu mengadukan perlawanan yang sudah terbiasa mendapat bensin murah, listrik murah, BBM murah, atau bansos yang banyak.
Ini atau IKN, itu semua kira-kira saya hitung itu 2.500 triliun, itu saja.
Lain pihak pajak kita berapa? Cuma 2.800 triliun.
Jadi gimana yang lain? Bagaimana ke daerah? Bagaimana anggaran pembangunan?
Sumbernya. Ini sebenarnya kalau saya ingin katakan ini bom waktu yang terjadi.
Politik itu bisa diselesaikan satu hari, tapi ekonomi tidak.